Zayadi. Baiklah, Lebay Karat. Kita berpisah. Permisi. Sebaiknya aku pergi dari sini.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
Ayo kita pergi dari sini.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
Dan tak bisa muncul.
Separuh tugasku tepat sasaran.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
Lebih karat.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
Ada kekuatan hitam besar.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
Mencium aroma inyek di tubuh anak itu.
Itu yang aneh, Datuk.
Sepertinya anak itu bukan anak Rajo Langit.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
Di dalam lubuk jiwaku yang paling dalam.
Kalau anak itu masih berdarah inyek.
Sepertinya itu sama yang dirasakan oleh Rajo Langit, Datuk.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
Kita harus lebih waspada, Datuk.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
Aku ingin minta petunjuk.
Dan aku harap leluhur akan berbaik hati.
Memberikan petunjuk yang terbaik buat kita.
Baik, Datuk, silakan.
Lindungilah dan jagalah anak cucu kita.
Seperti Alina dan Sekar.
Karena mereka senantiasa.
Di bawah incaran musuh.
Musuh yang menginginkan ilmu.
Ilmu mereka di masa mendatang.
Tapi sebelumnya aku akan menjemput Ratih dulu.
Karena sudah terlalu lama aku meninggalkan di rumah Pak Zayadi.
Baiklah.
Sadar Pak Wit.
Apa benar yang orang itu katakan?
Apa benar ayah dan kakek adalah keturunan Inyek Kumayan?
Kalau itu nggak benar,
Mengapa ancaman itu dilontarkan kepada ayah?
Yang merupakan manusia biasa.
Datuk, bagaimana Datuk?
Apa yang harus saya lakukan, Datuk?
Tolong jawab, Datuk.
kami buru buru datang kesini saat mendengar ada ribut ribut
Ada ribut-ribut. Ada apa ini, Datuk?
Astaga, kenapa rumah Dato jadi hancur seperti ini, Dato?
Iya, Bu. Ada musuh menyerang.
Rumah kami hancur berantakan.
Lebih baik kalian menginaplah di rumah saya.
Rumah saya tak jauh dari sini, Datuk.
Iya, sebaiknya ibu dibawa ke tempat yang lebih aman.
Terima kasih, Ibu.
Iya, Bu, terima kasih banyak.
Ada di rumah saya.
Terima kasih, Ibu.
Apa yang ayah lakukan?
Kenapa ibu nggak dibawa ke rumah sakit aja ya?
Sekar, tidak sempat.
Rumah sakit terlalu jauh dari sini.
Dan apa yang dilakukan Kumara.
Untuk penanganan pertama, nggak apa-apa.

bagaimana keadaan wiwi bang

Kak Wiwit pasti baik-baik saja, Bu.
Yang terpenting adalah.
Rumah Datu Abu sekarang rata menjadi tanah.
Kalau ayah memang bukan orang biasa.
Aku yakin kata-kata orang jahat itu benar.
Ibu Kay di sini, Bu.
Kamu gak kenapa-napa kan?
Ibu kenapa harus berkorban buat kayak tadi, Bu?
Ibu seharusnya gak ngelakuin kayak gitu.
Punggung ibu gimana?
Punggung ibu masih sakit nggak?
Yang penting kamu itu gak apa-apa, ya.
Seharusnya Kay yang berkorban buat ibu, bukan ibu yang berkorban untuk Kay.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
Dan janji sama ibu, apa pun yang terjadi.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
Karena bagi Kay, ibu adalah ibu untuk Kay sesungguhnya.
Sudah beratus-ratus kali menghubungi Ratu Hang Cingda.
Tetapi Ratu Hang Jingdar tidak ingin lagi untuk turun.